Beberapa selebritas dunia turut mengucapkan bela sungkawa atas meninggalnya Ratu Elizabeth II pada Kamis.
Salah satunya aktor pentolan film X-Men Patrick Stewart.
Ia mengungkapkan selama ini ia telah beberapa kali bertemu dengan sang ratu.
Stewart merasa bangga karena sempat diberi gelar kesatria oleh sang ratu.
Ia yakin segala peninggalan ratu yang berkesan akan terus dikenang.
Wanted her to see the century, having been England's longest serving monarch. I
Felt that that would have been appropriate. 100 years.
On the planet.
tapi saya teruja jika itu benar kita tidak tahu itu
Prince Charles, who is the one next to ascend the throne. I

Sementara itu, ucapan duka cita dari para selebritas dunia juga turut menghiasi media sosial.
Di antaranya dari penyanyi senior Shirley Bassey, musikus Ozzy Osbourne, komposer Andrew Lloyd Webber, dan aktor George Takei.
Ozzy Osbourne dalam cuitannya menyatakan turut berduka atas wafatnya Ratu Elizabeth II.
Menurut dia, wafatnya sang ratu seperti menghancurkan pemikiran Inggris tanpa sang ratu.
Ia juga telah mengunggahnya ke media sosial untuk menghormati Ratu Inggris.
Selain itu, ucapan bela sungkawa disampaikan oleh beberapa musikus di seluruh dunia yang juga memberi penghormatan.
Musikus Inggris yang juga personel The Beatles, Paul McCartney, memberi penghormatan kepada Ratu Elizabeth II dan menyambut gelar Raja Baru Charles III dalam sebuah cuitan.
Tuhan memberkati Ratu Elizabeth II.
Ia mendoakan sang ratu agar beristirahat dengan tenang dan mendoakan Raja Charles III berumur panjang.
Salah satu personel band The Rolling Stone, Mick Jagger, juga menyampaikan ucapan bela sungkawa.
Jagger menyatakan dalam cuitannya selalu mengingat Ratu Elizabeth sebagai wanita muda yang cantik.
Ia menyampaikan rasa simpati terdalam bagi seluruh keluarga kerajaan.
Tidak ketinggalan, ucapan bela sungkawa melalui unggahan Instagram disampaikan Victoria Beckham dan Janet Jackson atas meninggalnya sang ratu.
Mereka menyatakan akan mengenang kesetiaan dan pelayanan yang diberikan Ratu bersama keluarga.